Pada pertengahan 2017 mendatang, masyarakat Jakarta akan memiliki pilihan transportasi baru menuju Bandara Soekarno-Hatta, yaitu kereta.
Kereta tujuan Bandara Soekarno-Hatta ini akan diberangkatkan dari Stasiun Manggarai, Jakarta.
Rangkaian kereta akan segera didatangkan pada bulan Maret 2017 untuk melayani rute baru.
Setiap rangkaian akan dilengkapi 6 gerbong dengan kapasitas total 274 penumpang.
Rangkaian dapat diperpanjang menjadi 10 gerbong jika dibutuhkan.
Karena ataupun juga kereta bandara akan beroperasi sebanyak 124 kali per hari dengan kapasitas angkut sekitar 34.000 penumpang per hari.
Saat ini pembangunan stasiun bandara masih terkendala pembebasan lahan yang rencananya akan diselesaikan Desember 2019.
Seluruh pembangunan stasiun kereta ini akan diselesaikan pada Juli 2017 mendatang.
Selain itu, PT KAI juga mengkaji kemungkinan ada tambahan rute, yaitu dari stasiun Jakarta Kota ke bandara.
Jalurnya sudah ada, jalurnya sudah ada. Kalau ini memang masuk akal dan bisa dijalankan, maka ini bisa beroperasi bareng ya Pak ya.
Ini bisa beroperasi bareng sehingga bisa memecah penumpang yang mau ke bandara ataupun yang mau menuju ke kota.
Nah, ini memang sedang dalam evaluasi atau studi, sudah saya laporkan ke Bapak Presiden.
Kalau ini bisa, maka Manggarai bisa tertolong karena Manggarai sendiri kan bebannya berat kan ya.